Ndang ngaliyo aku wis.
Panggung terbuka dengan konstruksi bambu sederhana ini tidak lagi menjadi ruang hampa.
Sayup-sayup terdengar alunan tembang Jawa yang dibawakan oleh seniman Ludruk Kawakan Surabaya.
Meimura bersama sejumlah anak-anak.
Ya, sejak kondisi COVID-19 di Kota Pahlawan mulai membaik,
Mimura sang penggagas Sanggar Anak Merdeka Indonesia ini.
Kembali aktif memberikan wadah pelatihan seni bagi anak-anak.
Apalagi ketika pemerintah menetapkan Surabaya berstatus PPKM level 1.
Ia semakin percaya diri untuk segera mengadakan pertunjukan sederhana.
Dengan menerapkan protokol kesehatan ketat.
Selama pandemi ini, para seniman mengaku tidak berhenti menciptakan karya seni.
Pelonggaran ini diakui menjadi angin segar.
Bangkitnya kembali kesenian Surabaya yang sempat mati suri selama pandemi.
Takut sama corona?
Caranya.
Sistem saya tidak mengumpulkan semuanya.
Jadi saya pilih siapa yang punya waktu lebih banyak untuk hadir.
Sebenarnya kami punya produksi satu film pendek.
Judulnya Mbakung Bicara itu.
Nah, kami pilih satu persatu untuk syuting.
Kalau enggak ya enggak enak.
Saya kira cuci tangan, jaga jarak, bermasker.
Meningkatkan imun tetap penting sampai kapan pun.
supaya indonesia bebas dari pake blok
nah kita bisa lupa
Kegiatan di luar rumah yang mulai kembali digiatkan lagi.
Disambut antusias oleh anak-anak peserta sanggar.
Bagi mereka, dengan berlatih seni menjadi hiburan tersendiri.
Setelah lama harus melakukan berbagai kegiatan dari rumah.
Ya seneng aja.
Kayak misalnya kalau keluar rumah atau keluar kota kan bahaya.
Jadi lebih baik di sekitarnya sini.
Kan udah ada apa itu namanya budaya.
Jadi kita lebih mengenal budaya kita.
Sementara itu juru bicara Satgas COVID-19 Jawa Timur Mahdian Jibril menyatakan,
Kondisi Surabaya yang kian membaik dengan cakupan vaksinasi yang tinggi.
Menjadi pertimbangan pelonggaran kegiatan.
Di tengah pelonggaran pembatasan kegiatan masyarakat.
Ada sejumlah persyaratan yang masih harus diterapkan.
Ada kapasitasnya masing-masing.
Ya. Nah ini, kalau level 1 rata-rata dia sudah mulai diperbolehkan.
Tapi tentunya dengan protokol kesehatan.
Ketat, terus habis itu tentunya dengan kolaborasi.
Seizin dengan ini, dengan gugus tugas.
Terus untuk kuota-kuota, apa namanya, pelaksanaan kegiatan.
tetap nggak boleh full dipakai seperti itu
Kondisi penanganan COVID kian membaik, masyarakat tetap diimbau patuh menerapkan prokes.